Nah, itu tadi kenapa kita harus penting selama 6 bulan sekali harus memeriksakan gigi ke dokter ya.
Dan selain itu juga ternyata teknologi kedokteran khususnya kedokteran gigi ini terus saja berkembang.
Kalau dahulu, kalau kita masih ingat ya, untuk merapikan struktur gigi ini yang tidak rata dengan menggunakan kawat gigi yang tentu saja tidak bisa disembunyikan.
Alias kalau senyum tuh masih kelihatan kawatnya gitu.
Senyumnya tidak bebas.
Tapi ternyata sekarang pasien bisa memilih teknologi aligner atau cetakan gigi yang tidak tampak atau dikenal sebagai perangkat lepasan ortodontik.
Nah, ini dia liputannya.
Sekilas tidak ada yang berbeda dari senyum Maria Harfanti, runner-up kedua ajang Miss World 2015 ini.
Profesinya sebagai model dan bintang iklan mengharuskannya untuk selalu tampil sempurna.
Bahkan, Maria tidak diperbolehkan menggunakan kawat gigi.
Maka, untuk mengatasi masalah struktur giginya yang tidak rata,
Maria harus menggunakan produk yang tidak mengganggu penampilannya.
Jadi aku awalnya pengen pakai Invisalign karena gigi kelinciku itu kan ada dua.
Yang kiri itu sedikit lebih maju daripada yang kanan.
Tadinya mau pakai brace, tapi karena tadi aku bilang lagi udah.
Maksudnya masih ada pekerjaan-pekerjaan yang misalnya jadi brand ambassador atau jadi model, photoshoot atau catwalk gitu kan.
Nggak boleh kelihatan pakai something.
Jadi aku milih Invisalign karena it's totally invisible.
Metode perata gigi transparan ini memanfaatkan teknologi digital.
Semua tahap pengerjaannya melibatkan penggunaan piranti lunak yang membantu dokter dalam menganalisa kondisi gigi pasien.
Dokter gigi spesialis ortodentis Hani Kurnia menyatakan penggunaan Invisalign untuk pasien yang memiliki problem gigi tidak rata namun tetap mementingkan estetika dan kenyamanan.
Invisalign ini kita menggunakan teknologi digital.
Jadi pasien akan di-scan.

Itu akan kita masukkan ke dalam software.
Kemudian dari software itu kita bisa menentukan rencana perawatannya.
Setelah itu pasien bisa melihat pergerakan giginya.
Untuk tahap konsultasi awal, metode perata gigi transparan ini memakan waktu yang lebih lama karena cetakan perata gigi dibuat khusus untuk setiap pasien.
Selain itu, pembuatan cetakan gigi harus dilakukan di laboratorium yang berada di Amerika.
Namun untuk proses penggunaan dan perawatan, Invisalign relatif lebih cepat dan tidak membutuhkan perawatan ekstra.
Karenanya lama pengguna prata gigi ini tergantung kondisi masing-masing pasien dan komitmen pasien sendiri untuk menggunakan aligner selama paling tidak 22 jam sehari.
Metode Invisalign relatif membutuhkan biaya yang lebih besar jika dibandingkan dengan metode perawatan dengan kawat gigi.
Biaya perawatan gigi ini dimulai dari 59 juta rupiah untuk biaya konsultasi awal hingga berakhirnya masa perawatan.
Manggar Fatani, Jakarta.